Kita ke informasi selanjutnya, puluhan aparat kepolisian bentrok dengan warga Desa Taadi.
Kecamatan Kempo, Kabupaten Dompu saat membuka blokade jalan provinsi di Dompu, Nusa Tenggara Barat.
Warga desa menutup jalan karena terlibat ketegangan dengan desa sebelahnya.
Puluhan anggota Polres Dompu dan Brimob terus-menerus memberikan tembakan peringatan ke udara.
Saat bentrok dengan warga Desa Taadi, Kecamatan Kempo, Kabupaten Dompu, hari Rabu.
Aparat kepolisian saat itu sedang berusaha menyingkirkan sejumlah pohon dan mobil yang digunakan untuk memblokade jalan provinsi yang membelah desa itu.
Namun upaya ini dilawan oleh penduduk desa.
Mereka melempari polisi dengan batu, kayu, hingga bom molotov.
Bahkan saat menyisiri kampung di desa itu sempat ada ledakan bom ikan.
Penduduk desa membuat blokade karena terlibat ketegangan dengan desa sebelahnya, Soro Barat.
Pada Rabu pagi, penduduk desa ini bahkan sempat berusaha menyerang desa Soro Barat.
Namun bisa dihalau oleh polisi.
Percayakan permasalahan penegakan hukum itu kepada kepolisian.
Jangan mengambil langkah-langkah sendiri.
Dari tadi malam kita biarkan mereka sudah melakukan aksi sweeping.
Kalau tidak kita sekat antara dua sisi perbatasan daerah tadi, mungkin sudah terjadi bentrok antara dua desa.
Bentrokan antar desa sendiri berulang kali terjadi di wilayah Dompu.
Dalam salah satu kejadian tahun 2012, sebanyak 88 rumah bahkan habis terbakar.
Bentrokan antar desa di Dompu.
Ihsan Iskandar, Dompu.